Ada juga argumentasi dari kubu 02 misalnya atau pemerintah bahwa.
Bansos ini kan disepakati bersama dengan DPR.
Tapi ketika anggaran itu di switch.
Tiba-tiba anggaran yang disepakati DPR sudah cukup 300 triliun.
Kan butuh persetujuan DPR lagi nih kan.
Bapak Menteri X, Menteri Y, Menteri Z.
Anggaran Bapak untuk kementerian Bapak, kementerian Bapak.
Kemudian diubah menjadi bansos.
Loh, Anda semua yang muat kan?
Artinya ada kebijakan yang sifatnya sepihak dari eksekutif yang harusnya itu disetujui oleh legislatif. Dalam konteks memodifikasi.
Dan itu sebenarnya by undang-undang harus tetap dalam persetujuan.
Karena kan ini kan anggaran tiap kementerian.
Itu sudah precise kan?
Kementerian X dapat sekian tahun ini.
Tidak bisa di switch begitu saja.
Nah, yang menarik argumennya adalah bahwa banyak sekali orang menderita.
Ketika COVID, bagaimana itu?
Bandingkan bansos waktu COVID, jumlah anggarannya dengan bansos menjelang pemilu. Jumlahnya.
Lebih tinggi.
Karena itu kalau Anda tanya saya.
Kedok politik ya yang dilakukan selama ini dengan justifikasi bansos.
jika anda mempunyai ke difficulties dengan butuhnya